Kuasa hukum tersangka pembunuhan Vina dan Eki yakni Peggy Setiawan alias Perong.
Berencana akan mengajukan pra-peradilan ke Polda Jawa Barat.
Upaya hukum ini dilakukan setelah permintaan penangguhan penanganan ditolak.
Kuasa hukum menilai penangkapan Pegi memiliki banyak kejanggalan.
Sugianti Iriani, kuasa hukum Pegi, meyakini kliennya tidak bersalah.
Pasalnya, Pegi Setiawan bukanlah pria yang tinggal di Desa Banjarwangunan,
Seperti yang disangkakan oleh Polda Jawa Barat.
Usai penangkapan Pegi, pihak kuasa hukum langsung mengajukan penangguhan penanganan.
Karena banyak kejanggalan dalam penangkapan.
Namun permohonan itu tidak dikabulkan polisi.
Kini mereka berencana untuk mengajukan pra-peradilan.
Upaya pra-peradilan dilakukan demi mendapatkan keadilan bagi Pegi sekeluarga.
Sebenarnya sih maunya kita sih jangan sampai salah tangkap yang dilakukan pada episode pertama gitu ya.
Katakan episode ini episode harusnya kembali lagi kalau memang mau tidak usah mengikuti apa alurnya pada proses sebelum 8 tahun yang lalu.
Ya dinolkan lagi lah gitu, dinolkan lagi.
Jangan mengikuti data-data dari Polres gitu, data-data yang lalu gitu.
Kita melakukan jangan sampai terjadi salah tangkap kembali.